Kok gue jadi kepikiran terus sih sama si Wulan?
Dia lagi ngapain ya di sana?
Gue kan gak punya kontaknya.
Mau tanya siapa ya?
Karin nanti yang opening aku dulu ya.
Oh yaudah, gak apa-apa, lo dulu abis itu baru.
Pulang dulu ya.
Mendingan kau minum kopi dulu.
Udah berapa kali sih aku bilang sama kamu?
Aku itu udah menikah sekarang.
Aku udah gak bisa kayak dulu lagi.
Pernikahan apaan?
pernikahan karena paksaan kakak kamu
Pernikahan karena paksaan kakak kamu.
Bukan karena cinta, kan?
Iya kan?
Enggak, di luar itu hujan.
Kamu jangan uji kesabaran aku ya, Mas.

kamu ajak aku kemana mas bingung
Aku mau pulang, Mas. Kamu aja.
Astagfirullahaladzim.

Diteleponin gak diangkat-angkat.
Mas, aku tadi.
Aku tadi dari rumah teman aku, terus.
Aku gak angkat telepon kamu.
Handphone aku ada di tas, Mas.
Ya Allah, Tiana.
Kamu sudah bikin aku khawatir.
Aku pikir ada apa.
Pulang ya.

Kok gue jadi kepikiran terus sih sama si Wulan?
Dia lagi ngapain ya di sana?
Gue kan gak punya kontaknya.
Karin nanti yang opening aku dulu ya.
kalau lu dulu abis itu baru gue ya
Oh, harus dong.
Bentar ya, aku lihat dulu.
Lagi perlu banget nih.
Sekarang gue udah punya kontaknya.
Hari ini siarannya Gibran.
Dan gue Emily di acara apa tuh? Suara Hati. Hati. Yeah. Kita senang banget bisa balik lagi bareng.
Kok bukan Gibran sih?
Biasanya ya, Axelover.
Di Suara Hati kita udah siapin tema yang asik banget buat lo dan siap-siap buat baper.
Iya gak sih, Meli?
Temanya tuh apa coba, Hugo?
Temanya itu adalah.
Aduh, baper banget gue denger.
Lo aja baper ya kan?
Apalagi yang slow pengen dengerin.
Anyway, ini buat Axelover, ketika lo kangen sama seseorang, itu berarti intinya adalah lo berharap agar dia ada di sisi.
Dan itu artinya berarti lo itu cinta sama dia.
Tapi emang bener loh.
Jadi intinya adalah ketika lo kangen, itu adalah salah satu part of love gitu loh.
Emang kayak gitu ya, cinta.
Lagi, balik lagi.
Kamu setia banget ya buat telepon kita ya.
Kok sibuk sih?
Gue pengen cerita kalau gue ini lagi kesel banget.
Gue lagi rindu juga sama orang itu.
Sekarang dia lagi ada di luar kota.
Ternyata dia nggak pulang.
Pulang. Au.
Aduh, kalau kayak gitu tuh lo tuh emang harus sabar.
Kuncinya itu sabar.
Bener banget ya.
Selain sabar mungkin aja Wuri kamu harus positive thinking ya.
Mungkin aja si Romeo itu di sana dia lagi.
Mungkin dia sudah mempersiapkan sesuatu yang spesial buat kamu.
Jadi intinya sekali lagi ya, Wuri, kamu bersabar.
Namanya cinta itu pasti gak akan ke mana kok.
Ada cobaan yang harus Puri hadapi ini ya, Emily.
Daripada lo galau mikirin doi yang belum balik.
Mendingan kita setelin lagu aja buat Wuri. Wih. Gimana?
Cakep tuh kayaknya ya.
Uri udah siap dong?
Yuk, ini dia buat kamu.
Maafkanlah aku jika ku tak sempurna.
Masih sibuk juga.
Dia teleponan sama siapa sih? Hah?
Sama Devon ya?
Aku.
Atau sama Samuel?
Iya, bisa aja Samuel.
Aku takkan pernah sempurna. Ku mohon tetaplah di
Ku hanya ingin.
Eh, mau ngapain? Diam, diam, diam.
Itu kado buat lo.
Ya sengaja gue lempar dari sini.
Gue takut ganggu tidur lo.
Karena ku tak sempurna.
Mungkin engkau tersiksa.
Caraku memang.
Dia.
Oman.
Dek. Apa?
Itu, Dek?
Buat Yola sama Mama.
Bisa kau, Dek.
Ya mau lah.
Lu kan tau gue lapar.
Ini buat lo.
Sendok apa garpu?
Kok didiemin sih makanannya?
Ini dimakan, Lan.
Lan itu siapa?
Ah, Mama tahu nih.
Jangan-jangan kau punya pacar.
Di Jakarta ya?
Belakangan ini kau sering sekali melamun.
Apa sih? Tak ada itu, Mak.
Ada ya tak apalah.
Yang penting kau harus rajin belajar, Man.
Kedai tak bisa ditinggal lama-lama.
Duluan ya.
Kenapa sih kok gue jadi kepikiran Wulan terus?
Gak apa-apa lah.